Firdaus kini mulai bekerja lagi di kantor. Aktivitas yang tadinya biasa-biasa saja, kini jadi berbeda.
Ada ritual baru yang harus dilakukan.
Mulai wajib mengenakan masker, rajin mencuci tangan, menekan tombol lift dengan perantara,
Serta membersihkan meja kerja dengan disinfektan sebelum beraktivitas.
Teknologi pun kini jadi hal wajib yang harus digunakan untuk berkomunikasi dengan rekan kerja di kantor hingga para klien bisnisnya.
Meski awalnya cemas, pola hidup baru ini harus dijalani oleh Firdaus.
Memang biasanya kita masyarakat bandel untuk hidup bersih, sekarang kita harus dibiasakan mulai dari hidup bersih.
Mulai dari bawa makanan sendiri, rajin cuci tangan, terus bawa makanan yang bergizi seperti itu.
Penyesuaian juga dilakukan pihak perusahaan.
Salah satunya Transmedia sebagai salah satu grup media besar di Indonesia yang telah menerapkan beberapa kebijakan dan cara produksi baru untuk menghadapi masa new normal.
Selain menjalankan protokol kesehatan yang dianjurkan pemerintah.
Manajemen Transmedia mulai membuat sekat pembatas berbahan akrilik untuk memperkecil kontak tempat duduk karyawan.
Ya.
Tak hanya para karyawan, pengguna transportasi umum juga mau tak mau harus mengikuti aturan baru.
Perilaku bertransportasi pun berubah.
Disadari atau tidak, masa pembatasan sosial berskala besar atau PSBB yang berlangsung beberapa bulan terakhir menjadi sebuah terapi perilaku bagi masyarakat.
Hal ini disampaikan Dr. Andri, spesialis kedokteran jiwa Omni Hospital Alam Sutra.
Dalam ilmu kedokteran jiwa,
Sebenarnya terapi perilaku itu biasa dilakukan kepada pasien untuk dia lebih adaptif.
Jadi dia harus berubah perilakunya supaya dia bisa menghadapi kehidupan kenyataan ini dengan lebih baik.
Nah, sayangnya ternyata hal ini tidak terlalu berhasil kalau saya lihat di dalam PSBB yang diterapkan pada masa pandemi ini.
Karena orang kayaknya kok cuek aja gitu.
Jadi bagaimana harusnya?
Maka kalau terapi perilaku.
Lewat PSBB itu berhasil.
Orang akan berubah perilakunya.
Era tatanan baru.
Mau tidak mau, siap tidak siap akan kita jalani.
Menggunakan masker saat berada di luar rumah.
Menjaga jarak dengan orang lain.
Sering-sering mencuci tangan usai memegang benda.
Dan sederet protokol kesehatan lainnya menjadi rutinitas baru yang menjadi bagian dari perilaku sehari-hari.
Jangan pernah beranggapan.
Saat PSBB selesai digelar, pandemi sudah berlalu.
Selamat datang era baru, new normal.